Persiapan pemilu di Surabaya telah sampai pada tahapan pencocokan dan penelitian pemilih pemilu 2024.
Tahapan ini merupakan awal penyusunan dan pemutakhiran data pemilih.
Data KTP, kartu keluarga, hingga lokasi bakal tempat pemungutan suara harus sesuai kondisi sesungguhnya.
Namun baru-baru ini Komisi A DPRD Surabaya menemukan fakta bahwa sejumlah calon pemilih
Dalam satu KK terpisah lokasi tempat pemungutan suara atau TPS-nya.
Padahal lokasi TPS yang sama dalam satu keluarga akan memudahkan pemilih untuk menuju bilik suara. Kejadiannya banyak sekali di wilayah Gubeng ada, di setiap wilayah ada, bahkan ada yang satu rumah itu beda pilihan nanti bakal TPS-nya ada di kelurahan lain gitu. Itu kejadian dan saya berharap kemarin dengan pemanggilan KPU ke Komisi A tentunya bisa.
Membenahi ini semua. Menanggapi hal tersebut, KPU Kota Surabaya akan melakukan pengecekan dan perbaikan data.
Saat ini pihak KPU sedang menelusuri calon pemilih di daerah mana saja yang mengalami kejadian serupa.
Dinamika selama coklit berlangsung itu ya ada saja terkait dengan penyesuaian dokumen kependudukan karena prinsip pemutakhiran sekarang kan de jure juga. Nah, apabila memang ada temuan dari Bapak Ibu Dewan disampaikan beberapa hari lalu kepada ketua yang kebetulan hadir dalam undangan tersebut, pastinya kami akan melakukan cross check dulu, Mbak.
Itu terjadi di kecamatan mana, kelurahan mana, dan TPS berapa.
Karena prinsip pemetaan TPS itu adalah tidak memisahkan pemilih dalam satu KK di TPS yang berbeda.
Sesuai aturan kepemiluan, satu KK satu TPS memudahkan masyarakat untuk pergi ke tempat pemungutan suara.
Hal itu juga dapat meningkatkan partisipasi pemilih dalam pemilu 2024 mendatang.
Kia Clarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.